Kami sudah terhubung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Bareskrim Polri.
Selamat siang Bella, apakah ada fakta baru yang telah ditemukan tim khusus Polri berdasarkan temuan dari tim sus?
Terutama Bella mengenai motif pembunuhan dari Brigadir Yosua. Bella.
Ya, selamat siang Heranov. Betul sekali memang pasca ditetapkan
Tersangka yaitu Ferdy Sambo, tersangka keempat dalam kasus pembunuhan berencana yang telah menewaskan Brigadir J ataupun Yosua Hutabarat pada tanggal 8 Juli lalu.
Memang pihak dari Ferdy Sambo sejak pekan lalu sudah dibawa ataupun diamankan di Makobrimob Kelapa II Depok begitu.
Kalau kemarin awalnya diamankan terkait dengan kode etik, sekarang memang Ferdy Sambo sejak Selasa lalu ditetapkan sebagai tersangka keempat dalam kasus pembunuhan berencana.
Dan memang pasca adanya temuan baru terkait memang Selasa hari yang lalu, pihak dari tim Sus Polri dan juga Inafis telah melakukan penggeledahan di 3 lokasi rumah dari Ferdy Sambo.
Satu di antaranya adalah rumah dinas yang berada di Komplek Polri Duren 3 Jakarta Selatan.
Yang kedua adalah lokasi rumah pribadi yang tidak jauh dari rumah dinasnya, yaitu berada di Jalan Singgah 3 di daerah Duren 3 Barat, Jakarta Selatan.
dan yang ketiga adalah lokasi rumah pribadi yang tidak jauh dari rumah dinasnya yaitu berada di jalan singgai tiga di daerah duren tiga barat jakarta selatan
Dan yang ketiga adalah lokasi rumah dari mertua Ferdy Sambo, yaitu yang ada di Jalan Bangka, Jakarta Selatan. Selama kurang lebih 4 jam pihak dari tim Sus Polri juga menggeledah dan mendapatkan 6 item, di antaranya adalah pakaian dan juga sepatu dari Ferdy Sambo. Memang sampai sekarang kami belum mendapatkan informasi ataupun update terbaru terkait dengan item ataupun barang-barang yang disita oleh pihak tim sus dari kepolisian.

dan yang ketiga adalah lokasi rumah pribadi yang tidak jauh dari rumah dinasnya yaitu berada di jalan singgai tiga di daerah duren tiga barat jakarta selatan

Terima kasih atas laporan Anda, Bella Mulahela langsung dari Jakarta.